Sementara pasca teror bom di Surabaya dan Sidoarjo,
Jajaran kepolisian di sejumlah wilayah di Jawa Timur langsung menggelar razia.
Di Ngawi, puluhan polisi menjaga daerah perbatasan Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Di Surabaya, seorang pengendara ditodong senjata oleh petugas karena menerobos barikade pengamanan.
Pasca teror bom di Surabaya dan Sidoarjo,
Puluhan aparat Polres Ngawi menggelar razia teroris di perbatasan Provinsi Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Selain pemeriksaan identitas pribadi.
Polisi juga melakukan pemeriksaan semua barang bawaan untuk mencari senjata api dan bahan peledak lainnya.
Pemeriksaan ini dilakukan untuk mencari orang yang dicurigai terlibat teror bom tiga gereja di kota Surabaya.
Kita laksanakan pemeriksaan terhadap identitas perorangan maupun barang bawaannya.
Termasuk bagasi-bagasi semua kita laksanakan pemeriksaan.
Petugas Polrestabes Surabaya tak mau kecolongan lagi.
Tiga orang pengendara motor yang nekat menerobos barikade melalui trotoar untuk melintas di Jalan Jembatan Merah dihadang dengan todongan senapan.
Meski pengendara merengek minta ampun, polisi tetap bertindak tegas.
Satu persatu barang bawaannya digeledah. Setelah dirasa aman, pengendara diusir pergi kembali ke jalan.
Bahkan seorang pengendara wanita menangis ketakutan melihat kejadian ini.

Saling mengenal ya, saling mengenal.
Di Sidoarjo ada lagi.
Siap, Jojo udah bagi.
Razia juga digelar di jajaran Kepolisian Resor Banyuwangi di area pelabuhan penyeberangan Ketapang Banyuwangi.
Seluruh kendaraan yang akan menyeberang dan keluar dari Pulau Bali langsung diperiksa oleh petugas menggunakan alat metal detektor dan mengarahkan dua anjing pelacak.
Razia ini sengaja dilakukan untuk memperketat objek vital Pelabuhan Ketapang dari ancaman terorisme pasca terjadinya ledakan bom bunuh diri di

Untuk pengamanan objek vital maupun pengamanan tempat lainnya sudah kita siapkan bersama dengan TNI, Pemda, maupun segala elemen yang ada di Banyuwangi.
Untuk terutama pelabuhan, tempat-tempat vital lainnya, gereja, tempat ibadah lainnya, kita lakukan pengamanan secara bersama.
Sementara itu, meski razia tidak menemukan barang berbahaya, razia ini akan terus digelar hingga batas waktu yang tidak ditentukan.
Untuk mempersempit ruang gerak para teroris dari Pulau Jawa.